Kita beralih ke informasi lainnya.
Forum Merdeka Barat 9 menggelar diskusi terkait perhitungan dampak ekonomi.
Bagi Indonesia, khususnya Bali, saat penyelenggaraan.
Akan mempertemukan sejumlah gubernur bank sentral dan menteri keuangan.
Dari 189 negara anggota serta sejumlah pengusaha, akademisi, NGO, dan media.
Gelaran akbar ini pun memberi dampak ekonomi yang cukup besar bagi Bali.
Total dampak langsung bagi ekonomi Bali sejak 2017 hingga 2018.
Dengan peningkatan kesempatan kerja mencapai 32.700 orang.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman Jenderal Luhut Panjaitan.
Mengatakan hingga saat ini progres penyelenggaraan IMF World Bank Group Annual Meetings.
Nah, ini momentum bagus menjual Indonesia atau mempromosikan Indonesia.
Bahwa Indonesia itu besar, dari timur ke barat, 8 jam terbang.
Juta, kemudian economic growth kita quarter kedua kemarin.
5,27, GDP kita 1,1 triliun dolar, inflasi kita cuma 3,5%.
Kira-kira tahun ini.
Kita manage negeri ini dengan baik. Sekarang kita transparansinya bagus.
Kita mempromosikan digital dalam semua online.
Sehingga negeri ini makin efisien.
Kelihatan tax ratio kita membagus.
Kita menghadapi penguatan dolar itu dengan memitigasi masalah-masalah dengan baik.
Itu banyak cerita yang akan datang nanti ke sana.
Dampak langsung kita lihat dari investasi pemerintah untuk infrastruktur.
Ditambah penyelenggaraannya sendiri.
Dan ditambah dengan pengeluaran pengunjung.
Baik delegasi maupun non delegasi.
Kemudian kita combine dengan dampak tidak langsung.
Atau yang dampak pengganda, multiplier effect.
Di mana kita bisa melihat bagaimana dampaknya terhadap UMKM.
Terhadap sektor-sektor lain yang tidak langsung berhubungan dengan kegiatan conference.
Sehingga akhirnya kita bisa menghitung penciptaan lapangan kerja.
Pertumbuhan ekonomi maupun perbaikan pendapatan masyarakat.
Sehingga total dampaknya kita bisa menghitung kontribusinya terhadap produk domestik bruto.
Pertemuan tahunan IMF World Bank Group.
Akan digelar kurang lebih.
Minggu di Nusa Dua Bali.
Lalu kira-kira apa dampak positif bagi Indonesia terhadap gelaran internasional ini?
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengungkapkan informasi tentang annual meeting ini bagi Indonesia.
Di tengah ekonomi digital saat ini dalam cuplikan Insight with Desi Anwar berikut ini.
Keuntungannya bagi kita tentu tidak hanya dari sisi financial.
Tapi juga dari sisi non financial.
Kalau yang non financial ini merupakan kesempatan untuk menunjukkan.
Kepada dunia mengenai Indonesia. Ya.
Dan juga ASEAN sebetulnya.
Karena sekarang itu regional cooperation.
Itu akan sangat dihargai pada saat dunia sekarang.
Terutama dengan Amerika Serikat.
Melakukan trade war dengan China.
Dan kemudian munculnya beberapa negara emerging country yang mengalami krisis.
Ini akan menjadi suatu waktu pertemuan yang penting untuk menyampaikan ini.
Dunia tidak dalam situasi yang normal.
Kerjasama sekarang menjadi sangat menurun.
Dan itu tidak hanya membahayakan beberapa negara.
Dia bisa membahayakan seluruh dunia.
Jangan lupa Desi mungkin juga salah seorang wartawan yang sangat promoting SDG waktu itu.
Dunia itu masih begitu optimis.
Kita ingin menghilangkan kemiskinan di dunia ini dalam satu lifetime.
Less than 10 years.
Dan itu diharapkan melalui apa yang disebut dari MDG menjadi SDG.
Dan itu adalah kesepakatan internasional.
Seluruh dunia ingin bekerja sama.
Untuk bisa membangun sharing prosperity.
Bersama-sama ingin menciptakan kesejahteraan.
Tidak zero sum game, kalau satu negara maju berarti yang lain akan menurun.
Hal seperti ini yang kita inginkan karena itu baik.
Selama 30 tahun terakhir.
Kooperasi atau koordinasi dan kerjasama yang baik antar negara itu menciptakan MDG bisa tercapai.
Menurunkan kemiskinan separuh.
Dan berbagai indikator yang mungkin masih harus kita perbaiki.
Nah, hal seperti inilah yang ingin dimunculkan lagi di dalam pertemuan IMF World Bank.
Bahwa kooperasi dan koordinasi itu penting.
Tidak semua negara dan tidak semua kelompok masyarakat bisa menikmati itu.
Tidak semua negara siap untuk meng-create kebijakan untuk bisa mendukung digital economy itu sebagai transformational forces.
Suatu kekuatan untuk mentransformasi ekonominya.
Nah, di dalam forum inilah kita nanti akan mendengar dari seluruh negara dan dari penelitian yang dilakukan.
Prinsip-prinsip policy seperti apa yang harusnya dilakukan oleh negara-negara.
Untuk membuat digital economy.
Technology information itu bisa baik bagi negaranya.
Tidak menimbulkan divide atau kesenjangan atau memunculkan masalah-masalah baru.
Menjadi tuan rumah pertemuan-pertemuan IMF Bank Dunia adalah kesempatan langka.
Siklus pertemuan tahunan rutin digilir dua kali di markas besar IMF di Washington DC.
Dan satu kali di negara anggota yang jumlahnya.
Artinya diperlukan waktu sedikitnya 567 tahun mendatang.
Bagi Indonesia untuk dapat kembali menjadi tuan rumah.
Anda masih ingat momen dalam foto ini?
Kala itu, Direktur Eksekutif IMF, Michel Camdessus,
Sedang menyaksikan Presiden Soeharto menandatangani Letter of Intent pada 15 Januari 1995.
Pemandangan ini dianggap sebagai takluknya rezim Orde Baru kepada IMF.
Saat perekonomian Indonesia dihajar krisis parah yang membuat keuangan negara berdarah-darah.
Tahun berselang, peristiwa itu bakal terulang.
IMF akan kembali datang ke Indonesia.
Namun kedatangan Direktur Eksekutif IMF saat ini, Christine Lagarde,
Bukan untuk menandatangani LOI.
Melainkan menghadiri IMF World Bank Group Annual Meeting pada tanggal 12 hingga 14 Oktober di Nusa Dua, Bali.
Menjadi tuan rumah pertemuan tahunan ini adalah kesempatan langka.
Siklus pertemuan tahunan rutin digilir dua kali.
Di markas besar IMF di Washington DC.
Dan satu kali di negara anggota yang jumlahnya
Artinya, diperlukan waktu sedikitnya 567 tahun mendatang bagi Indonesia.
Untuk dapat kembali menjadi tuan rumah.
Di tengah depresiasi rupiah, kesempatan emas sebagai tuan rumah.
Harus dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya.
Apalagi Indonesia telah sukses dengan berbagai program perekonomiannya.
Seperti amnesti pajak, program pemberdayaan perempuan, program Badan Ekonomi Kreatif,
Dan Gerakan Nasional 1000 Startup Digital.
Pada pertemuan tahunan IMF dan Bank Dunia inilah,
Indonesia dapat menunjukkan pencapaian program ekonomi inklusif.
Dan kebijakan-kebijakannya yang dapat menginspirasi negara-negara di seluruh dunia.
Pertemuan IMF dan World Bank di tengah hingar-bingar dan optimisme terkait perhelatan pertemuan tahunan IMF dan Bank Dunia di Bali awal Oktober.
Muncul suara miring dari belasan serikat buruh dan juga LSM yang menentang penyelenggaraan acara besar tersebut.
Kira-kira apa alasan penentangan itu dan sebenarnya apa sih manfaat yang bisa kita dapat dari pertemuan besar ini?
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama.
Bapak Wijayanto Samirin, staf khusus Wakil Presiden Bidang Ekonomi.
Terima kasih Pak Wija sudah datang.
Kemudian ada Bang Said Iqbal, Presiden KSPI.
Terima kasih Bang Iqbal sudah datang.
Saya mau ke Bang Iqbal dulu sebenarnya.
Ini kan pertemuan ini bapak-bapak kita kan tahu sudah dipersiapkan lama, hingar bingarnya.
Ini seperti Asian Games, jadi yang menyelenggarakan, yang ramai, yang antusias.
Tidak hanya penyelenggara di Bali, tapi juga hampir seluruh masyarakat Indonesia juga antusias mengenai acara ini.
Tapi ada satu kelompok Bang Iqbal dan kawan-kawan justru malah tidak antusias dan juga menentang.
Alasannya apa Bang Iqbal, Anda dan kawan-kawan menentang penyelenggaraan acara?

dan sebagaimana lazimnya penyelenggaraan
hal yang biasa menurut anda ya
IMF dan Bank Dunia itu sudah berulang kali di beberapa negara kan, Washington, Davos, Cancun dan sebagainya lah.
dan sebagaimana lazimnya penyelenggaraan sidang penyelenggaraan imf dan bank dunia itu sudah berulang kali di beberapa negara kan washington davos cancun dan sebagainya lah
Sidang penyelenggaraan IMF dan Bank Dunia juga bersamaan lazim.
Serikat Buruh, dalam hal ini Konfederasi Serikat Buruh Sedunia ITUC, International Trade Union Confederation, bersama.
Karena satu serikat buruh terbesar kan sekarang ITUC, di luar serikat buruh komunis.
di luar serikat buruh komunis
Di samping juga tentu kawan-kawan dari NGO, ya, LSM, LSM lingkungan hidup, HAM, itu koalisi anti hutang, semua juga akan melakukan side event.
Event formalnya ada, tapi mereka juga menyelenggarakan side event.
Karena ini kalau Asian Games kita menyambut tentang kebanggaan sebuah negara, perhelatan olahraga yang penuh sportivitas.
Ini tentang bagaimana kita menghadapi kebijakan IMF Bank Dunia yang akan memiskinkan secara struktural suatu negara, suatu bangsa, dan rakyat.
Tadi kalau di setel CNN, bagaimana tidak pernah kita temui resep daripada IMF dan Bank Dunia terhadap satu negara yang menghadapi krisis kah atau ke.
Persoalan moneter atau persoalan persoalan lain yang diberi hutang yang kemudian bisa lepas dan menjadi makmur sejahtera.
Jadi ini sebenarnya karena rekam jejak IMF dan Bank Dunianya atau memang Anda ada.
Oke, kita rapikan dulu logika kita.
Poin-poin apa saja yang membuat Anda dan kawan-kawan dari berbagai elemen serikat buruh dan LSM tidak setuju penyelenggaraan kali ini diadakan di Indonesia, digelontorkan oleh uangnya oleh Indonesia sebenarnya?
Apalagi uang itu ditonton oleh Indonesia ya.

Dan tadi Bang Ihsanuddin Nursi dalam konferensi pers kita, hitung-hitungan kalau balik dengan ekonomi pariwisata cuma katakanlah hampir 300 miliar.
Tapi saya nggak tahu ya hitungan dari pemerintah.
Dari situ aja udah rugi gitu loh.
jadi tidak balik modal pertama ya
Ada balik modal.
Oke, terus kemudian alasan.
Yang paling penting tadi, di mana pun sidang IMF, masyarakat sipil yang peduli bahwa satu bangsa harus lepas dari jerat kemiskinan, lepas dari hutang, pasti dia akan melakukan penolakan.
Ya, kebetulan saja tahun ini dilaksanakan di Indonesia.
Maka kami Serikat Buruh, NGO, KSPI, FSPMI, afiliasi KSPI, GSBI, kemudian teman-teman NGO, Agra dari petani, kemudian teman-teman dari Serikat Nelayan, lingkungan hidup, ya Pingka, macam-macam lah.
Ada hampir 30 koalisi kita bergabung gerakan rakyat melawan IMF dan Bank Dunia.
Kebijakan IMF dan Bank Dunia bagi kami masyarakat sipil, wabil khusus buruh, petani, nelayan, pencinta lingkungan hidup dan
Pencinta HAM, penegakan HAM, itu kebijakannya memang sangat merugikan.
Tahun 97 resepnya kan gagal.
Dan bahkan Indonesia memutuskan, kalau saya nggak salah mungkin perlu dikoreksi, zaman Pak SBY itu lepas dari hutang.
Sudah berhasil, kenapa sekarang balik lagi ke utang?
Karena itu kami melalui nanti aksi-aksi, side eventnya ya, aksi, kemudian juga ada workshop, kemudian juga ada dialog publik baik di Jakarta maupun di Bali.
Kita menekankan, udah stop hutang, hentikan.
Apalagi mengundang IMF dan Bank Dunia sebagai jalan solusi.
Anda memprotes masalah substansinya IMF dan Bank Dunia yang memberikan hutang atau memang Indonesia yang sebenarnya tidak perlu menyelenggarakan ini sebenarnya?
Dan yang ketiga saya ingin katakan alasan kami adalah khususnya buruh di petani tadi disampaikan oleh kawan-kawan Agra itu membuat daya beli petani turun.
Kemudian kebijakan impor.
Kebijakan impor itu akibat free trade yang digembar-gemborkan oleh IMF.
Bagi buruh, kami mendengar nih dua kebijakan yang bagi kami akan kita lawan.
Satu, penghapusan upah minimum.
Peraturan pemerintah nomor 78 tahun 2015 tentang upah saja kami tolak kok.
Karena apa? Membuat upah murah. Akibat apa?
Yaitu hilangnya hak bernegosiasi dari kaum buruh untuk menentukan kenaikan upah.
Nah, apalagi sekarang mau dihapus kebijakan upah minimum, upah pasar. Wah, bahaya. Bahaya sekali.
Dan Anda merasa bahwa apa yang menjadi concern teman-teman buruh dan LSM itu akan dibicarakan, akan diputuskan, dan pasti akan merugikan kelompok.
Belajar dari kan sidang-sidang sebelumnya.
Dan yang kedua, akan membebaskan flexible labor market. Ini berbahaya, outsourcing aja kita tentang.
Hapus. Ini sedang mendiskusikan akan keluar salah satu rekomendasi kebijakan adalah.
Apa ada manfaatnya buat Indonesia, Bang?
Anda lihat ada manfaatnya nggak? Tidak.
Tidak ada. IMF dan Bank Dunia telah gagal untuk memberi.
Sebuah solusi terhadap negara-negara yang menghadapi apakah krisis ekonomi, apakah butuh hutang.
Lihat aja masalah Argentina, Spanyol, Athena Yunani, dan Venezuela sekarang nggak ada.
Yang paling penting itu sudah sebenarnya Pak Joko Widodo sudah clear dengan nawacitanya.
Berdiri di atas kaki sendiri.
Nah, harusnya kita keluar dari hutang, mengendorse, mengoptimalkan kemampuan daripada keuangan yang ada di negara kita.
Pajak tax ratio-nya masih rendah.
Kita akan tanya Pak Wija, logikanya bisa diterima nggak alasan-alasan Mas Iqbal dan teman-teman menentang, kita bicara penyelenggaraan dan juga dampaknya.
Katanya bahasa apa namanya, gang pengkolannya atau warung kopinya lebih banyak mudorotnya daripada manfaatnya gitu. Gimana Pak Wija?
Ini realita Indonesia yang kita menganut demokrasi ya.
Jadi diskusi seperti ini menurut saya sah sah saja dan wajar saja, dan saya melihatnya ini kalau kita bisa kelola dengan baik ini justru produktif ya.
Sama ketika kita mau menyelenggarakan Asian Games, itu banyak juga kritik tentang biaya yang mahal gitu ya.
Tapi alhamdulillah setelah diselenggarakan, sukses, lancar, kita berprestasi.

nah tentang pertemuan tahunan imf dan world bank ini saya melihatnya ini suatu kesempatan luar biasa bagi kita
Dan World Bank ini. Saya melihatnya ini suatu kesempatan luar biasa bagi Indonesia.
Apalagi ketika dunia sedang mengalami gonjang ganjing seperti ini.
Menjadi lebih strategik kenapa? Karena mata dunia, mata media akan terarah pada apa yang akan kita lakukan Oktober nanti.
Jadi dari sisi PR ini harus dimanfaatkan dengan baik.
Nah, Indonesia sebagai tuan rumah tentunya mempunyai banyak kelebihan.
Yang pertama kita ingat.
2 tahun terakhir ini.

Kenapa? Salah satunya ingin mendiskusikan persiapan annual meeting.
Dalam diskusi persiapan itu juga dibahas substansi.
Isu-isu apa saja sih yang relevan untuk dibahas.
Ketika pertemuan pertemuan itu terjadi, Indonesia memasukkan ide ide.
Masalah kemiskinan, ketimpangan ekonomi.
Justru kita yang mempengaruhi IMF dan World Bank, bukan seperti logikanya Bang Iqbal bahwa kita menjadi apa namanya ya kita akan berhutang lagi, kita akan mengadakan tangan gitu.
Kemudian pertama agenda.
Yang kedua adalah ini kesempatan bagi kita untuk menunjukkan kepada dunia bahwa kita beda dengan emerging market yang lain.
Misalnya Argentina atau Turki.
Salah satu sebab kenapa rupiah melemah itu adalah investor mempersepsikan kita itu sama dengan Turki.
Kita sama dengan Argentina.
Padahal datanya menunjukkan sangat berbeda.
Di sinilah saat kita perlu mengekspos.
Sehingga kita tidak dirugikan oleh persepsi yang negatif.
Jadi ini waktunya pamer Indonesia beda, Indonesia tidak seperti yang dibayangkan oleh kawan-kawan.
Indonesia adalah entitas negara baru yang punya, kalau kita agak dagunya agak bisa naik gitu sedikit ya Pak Edi.
Kita tidak perlu pamer, tapi kita menyampaikan faktanya saja. Baik.
Pak Wija, non sewu, fakta-faktanya kita akan bongkar lagi, kita akan ulas lagi, tapi di segmen berikutnya, Pak Wija.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Nah, tadi Pak Wija sudah sedikit mengeksplor fakta-fakta.
Fakta fakta apa lain yang bertentangan dengan logika dan apa yang dipercaya oleh Bang Iqbal dan kawan kawan?
Jadi misalnya begini, persepsi bahwa kita sama dengan Turki itu yang paling penting untuk short term.
Kemudian parameter parameter makroekonomi beda.
Tapi kita dianggap sama karena memang di masa lalu kita pernah sama.
Jadi ini kesempatan bagi kita untuk menjelaskan kepada dunia.
Tentang masalah hutang, saya pikir Indonesia tidak terlalu tergantung terhadap hutang dari World Bank.
Dengan IMF sejak 2006 kita tidak pernah punya hutang lagi.
Jadi sebenarnya tidak.
Sampai sekarang kita tidak berhutang lagi dengan World Bank ataupun IMF, Pak?
World Bank kita ada hutang.
IMF kita sama sekali tidak berhutang.
Yang ada adalah special drawing right.
Ini adalah Komitmen dari IMF untuk ngasih pinjaman kalau kita perlu. Itu bahasa Indonesianya apa, Pak?
Tapi belum dicairkan atau belum dipakai?
Kalau kita nggak perlu ya kita nggak akan pakai.
Dan dalam kondisi seperti sekarang kita rasanya tidak akan perlu dalam waktu.
Kalau mengenai dampak langsung dan tidak langsung dari pertemuan ini, biaya yang dikeluarkan berapa sih Pak Wijah secara umum?
Yang untuk mendanai ini sekitar 850 miliar.
hampir satu triliun ya pak ya
Tambah biaya dari IMF dan Bank Dunia kan nambah.
Kemudian kalau kita lihat ya dari manfaat yang langsung ya, kita bicara monetary langsung ya, yang langsung.
Ini kira-kira akan ada belanja sekitar 2 triliun.
Belanjanya tok, itu belanja itu bagaimana tuh?
Mereka kan tinggal lama.
Mereka mengoccupy hotel.
Mereka menyewa tempat-tempat untuk ada.
Ribu side event gitu ya, termasuk teman-temannya Bang Iqbal ini juga ada acara pasti tinggal di hotel di sana.
Kemudian dari situ juga ada corporate income tax di akhir tahun yang bisa diperoleh oleh pemerintah.
Belum lagi multiplier effect di mana industri tourism akan lebih berkembang. Kita ingat.
Itu hanya untuk Bali atau untuk Indonesia secara makro, Pak?
Bisa secara makro Indonesia, tergantung kita memainkan PR.
Tapi yang paling tidak Bali, Jawa Timur, Lombok, Labuan Bajo itu akan terdampak langsung.
Karena mereka pasti juga akan mengeksplor kawasan kawasan itu.
Jadi dampak yang ke masyarakat itu juga akan besar menggerakkan ekonomi masyarakat.
Kalau dikatakan Bang Iqbal tadi, dari pertemuan ke pertemuan yang sudah berlangsung itu tidak menimbulkan begitu banyak manfaat bagi penyelenggara pertama dan terutama bagi Indonesia.
Karena selama ini kebijakan IMF dan Bank Dunia dianggap.
Bukan malah memperkuat tapi malah sebaliknya gitu Bang Iqbal.
Bahkan hal seperti itu apakah nanti juga punya dampak gimana kalau masyarakat kita membayangkan itu akan kembali terjadi gitu?
Kalau kita lihat IMF ya, success rate-nya bagaimana sih menyelamatkan negara yang terkena krisis.
Di Yunani cukup sukses.
Di Korea Selatan sukses.
Di Indonesia memang waktu itu tidak didesain dengan baik.
Sehingga kita belajar dari pengalaman itu, kita lebih hati-hati.
Kalau suatu negara tidak kena krisis, dia sebenarnya tidak memerlukan bantuan IMF.
Dengan World Bank, program program pemerintah itu prinsipnya bisa didanai sendiri tanpa pinjaman dari World Bank.
Tetapi kita rugi kadang-kadang kalau tidak pakai pinjaman dari World Bank.
Tetapi begini, kita adalah the boss.
Jadi World Bank itu seperti bank komersial biasa.
kalau kita ingin meminjam bank kita harus meminjam bank
Kalau kita ingin meminjam uang, ya ada kesepakatannya.
Klausulanya yang harus kita sepakati.
Kalau kita nggak sepakat, ya nggak usah pinjam.
Dan Indonesia bisa tanpa pinjam.
Tapi kita dalam posisi tidak di bawah IMF.
Oh tidak, tidak.
Seperti yang dibayangkan oleh orang orang.
Ada masa di mana bangsa Indonesia itu mempunyai inferiority complex.
Bahasa Inggrisnya tidak lancar, ini segala macam.
Sehingga kita merasa under pressure.
Sekarang itu lewat.
Di pemerintahan, di kantor Wapres, Kementerian Keuangan.
kita itu sempat
Kita itu sering minta tolong orang-orang World Bank.
Untuk mengelola data, menganalisis, mencari ini dan.
Justru malah mereka bekerja untuk kita ya.
Jadi itu seperti service tambahan dari World Bank sebagai commercial bank.
Ada beberapa program pemerintah yang pemerintah bisa lakukan secara mandiri.
Tapi kita engage World Bank.
Misalnya mengatasi stunting.
Kita bisa danai sendiri.
Tetapi kita pinjam dari World Bank kenapa?
Ketika mereka meminjami kita.
Mereka juga akan mengirimkan.
Apa yang sudah dilakukan di berbagai belahan dunia.
Itu akan bisa kita pelajari.
Kemudian dari sisi governance.
Mereka akan ikut mengawasi.
Itu juga dibahas dalam pertemuan ini?
Oh, itu suatu praktek yang sudah selama ini dijalankan.
Satu hal misalnya.
Itu kelebihan uang.
Tetapi dia salah satu peminjam terbesar World Bank.
Dia selalu mencoba supaya World Bank masuk.
Supaya ada pengawasan dari World Bank.
Sehingga dari sisi governance.
Itu lebih bagus.
Pemerintah lebih terbantu.
Hal-hal yang tadi dibahas, di highlight.
Punya dampak langsung ataupun tidak langsung bagi Indonesia.
Anda juga tetap tidak berubah pikiran?
IMF dan Bank Dunia jago retorika dari dulu.
Siapa yang nggak kenal IMF dan Bank Dunia?
Memang dia didesain untuk meyakinkan negara-negara berkembang.
Negara-negara yang membutuhkan finansial dalam pembangunannya.
Faktanya kan sudah ada.
tadi saya ceritakan di indonesia
Faktanya Indonesia tetap butuh utang.
Saat saat ini untuk membiayai pembangunan.
Pertanyaannya apakah hutang itu dibutuhkan?
Faktanya tadi enggak.
Kan nanti kalau dibutuhkan baru digunakan kan.
Beberapa pengamat bahkan mengatakan.
Sebagian digunakan untuk membayar hutang lagi.
Saya nggak tahu ya detail.
Tapi saya membaca di beberapa artikel.
Nah, yang paling terlihat jelas.
Dr. Rizal Ramli bukan seorang dokter ekonomi yang ecek-ecek.
Termasuk Ihsanuddin Nursi.
Tentang struktur ekonomi kita.
Sekarang kebijakan IMF dan Bank Dunia.
Ke pasar bebas.
Misal impor beras dilebihkan.
Impor garam dilebihkan.
Impor daging dilebihkan.
Ya kalau memang.
Kita punya kemampuan.
Dengan uang yang katanya di IMF.
Istilah standing loan itulah.
Ya gunakan aja, ngapain?
Dengan kita menyelenggarakan.
Atau terlibat dalam acara ini.
Kita akan semakin terprovokasi.
Itu pesan yang ingin disampaikan.
Saya ini kebetulan kebetulan.
Ini suzon atau data, Bang?
Saya ini kebetulan.
Saya tahu dunia internasional.
Saya adalah pengurus pusat.
Satu badan di bawah PBB.
Dan kantor kami berpusat di Geneva.
Saya tahu pergaulan internasional.
Kalau sebuah lembaga internasional yang kredibel.
Satu negara menjadi.
Tuan rumah dalam sidang mereka.
Itu butuh 5 tahun atau 10 tahun bahkan.
Dan itu diperiksa benar.
Karena ada simbol yang ingin disampaikan pesannya.
Ya tanda petik.
Mungkin saya bisa boleh dituduh.
Indonesia itu penyembah.
Sistem yang dibangun oleh IMF dan Bank Dunia.
Ya, kita boleh bisa berbeda pendapat tentang terminologi.
Tapi secara isi konten.
Sebagai orang ILO.
Apa saja indikasi-indikasi yang menguatkan asumsi?
Bahwa kita menyembah.
Atau mengikuti semua resep.
apa yang dikatakan oleh bank dunia
World Bank.
Simpel itu logikanya bang ya?
Tahun 2000 sebelumnya kan sudah bisa dilakukan.
Bebas dari hutang.

2006. Itu IMF ya?
Negara ini mampu kok.
Tingkatkan misal ada persoalan impor ya.
Kok yang PPh 21-nya?
Yang ecek-ecek gitu.
Kenapa enggak yang misal.
Yang besar-besar gitu.
Tax terhadap otomotif.
Terhadap listrik dan sebagainya.
Pertemuan ini kemudian.
Tidak memberikan solusi solusi.
Atas apa yang tadi.
Atau semakin kita.
Ini pesan yang ingin disampaikan.
Oleh IMF dan Bank Dunia.
Indonesia adalah salah satu.
Bagi kebijakan IMF dan Bank Dunia.
Dengan potensi komoditas kita.
Jadi kita
Yang kemudian juga sumber daya alam kita.
Apa yang tidak penting bagi IMF dan Bank Dunia?
Dan tenaga kerja murah.
Itu adalah salah satu.
Resep yang ditawarkan IMF.
peraturan pemerintah nomor tujuh puluh delapan tahun dua ribu
Di mana menghilangkan hak berunding serikat buruh.
Yang termasuk ILO itu marah sekali.
Dengan kebijakan yang dikeluarkan.
resep dari imf
Resep dari IMF.
Dengan singkat kata.
Siapa yang paling untung dari pertemuan ini?
IMF dan negara-negara donor.
Dengan sikap Indonesia.
Yang membuka ruang.
Dan bahkan mau menjadi tuan rumah.
Pesan kami pada Pak Presiden.
Yang Bapak sampaikan dalam program Nawacita itu.
Berdiri di atas kaki sendiri.
Kita mampu itu melakukan.
Tapi itu nggak dilakukan.
Apa hubungannya dengan penyelenggaraan ini, Bang?
Kita ingat kembali Pak Presiden waktu konferensi Asia Afrika.
Saatnya lah bangsa Asia Afrika.
Dan dimotori oleh Indonesia.
Kita tidak lagi menggunakan IMF dan Bank Dunia.
eh jelalah kok dua ribu delapan belas
Jadi tuan
Ini kan kontradiktif.
Apakah logika logika ini kan narasi yang kemudian beredar di masyarakat.
Pak Wija yang kemudian suka atau tidak suka ada di masyarakat.
kalau kita lihat
kalau kita lihat
kalau kita lihat
kalau kita lihat
kalau kita lihat
kalau kita lihat
kalau kita lihat
kalau kita lihat

Pemerintah kemudian menyangkal bahwa logika ini memang tidak.
artinya gini lah
Presiden ketika di Asia Afrika.
bisa jadi tuhan rumah
Nggak presiden?
Itu hanya sebuah simbol.
masa masanya jakarta sembuh bawa golok gitu lah ya
Jaga.
Ini kita harus lihat realita gitu ya.
Bahwa Indonesia sekarang adalah Indonesia yang berdiri tegak.
Dengan IMF dan World Bank.
Jadi masa di mana seolah-olah kita dikontrol itu sudah lewat.
Dan itu lebih banyak persepsi. menyembah Bahasanya.
Jadi mindsetnya jangan selalu kita memposisikan diri sebagai victim.
Tapi mindsetnya kita adalah sebagai partner, setara, dan kita mempengaruhi.
Dan ini akan dibuktikan dalam pertemuan.
Dia bilang setara, Pak. Kenapa impor terjadi di kala mau panen raya?
Misal beras, Januari Februari, itu kan kebijakan IMF, Bank Dunia.
Misal flexible labor market yang ditentang oleh kaum buruh tentang outsourcing.
Itu kenapa diterima oleh negara Indonesia?
Tentang penghapusan sistem upah minimum, tentang berlakunya PP.
Nomor 78. Seharusnya itu tidak Ada hubungannya nggak Pak Wija ini? Apa yang retorika tadi dengan Sama sekali.
Sama sekali tidak ada hubungannya. Begini.
Sama sekali tidak ada hubungannya.
IMF punya pandangan sendiri, World Bank punya pandangan sendiri.
Kita memang sedang membutuhkan itu.
Tetapi pemerintah kan sudah memutuskan tidak akan mengimpor beras.
Kenapa pemerintah mengimpor?
Karena cadangan Bulog itu tipis sekali dan Bulog tidak bisa mendapatkan supply.
Kita menomorsatukan ketersediaan.
Jangan sampai kalau ada apa, Bulog tidak bisa menggelontor pasar.
Tapi kan Januari Februari mau panen raya, Pak.
Kepala Bulog Buas bilang kita bahkan mau nyewa gudang baru.

Jumlah beras di Bulog itu.
Sedikit sekali.
Berarti kepala Bulog salah Pak ya?
Jadi tentang Bulog, tentang apa beras, kita perlu diskusi nanti.
Khusus tentang itu.
Adakah hubungannya dengan pertemuan IMF World Bank ini? Apa namanya?
Menurut saya begini.
Menurut saya begini.
Menurut saya begini.
Menurut saya tidak ada hubungannya sama sekali.
Tidak ada hubungannya sama sekali.
PP 78 itu adalah kontribusi rekomendasi Bank Dunia dan IMF untuk mengendalikan upah.
Itu aja dia.
Jadi begini ya.
Saya ada di dalam pemerintahan.
Melihat betul proses pengambilan kebijakan.
Persepsi bahwa World Bank itu mengatur, mengontrol itu tidak betul sama sekali.
Saya melihat fakta di lapangan.
Kita mempunyai pemikiran, kita menganalisis.
Bukan mengatur, Pak.
Saya setuju dengan Bapak.
Tapi dia mengintervensi rekomendasi kebijakan.
PP 78 misalnya.
Itu saya protes sekali.
Dan anda lihat intervensinya akan terus terjadi.
Dengan penyelenggaraan annual meeting.
Kenapa World Bank mengintervensi?
Logikanya kenapa pemerintah mau tunduk pada intervensi itu?
Apa kaitannya kebijakan buruh dengan World Bank?
Tidak ada sama sekali.
Faktanya PP 78.
Terus upah minimum.
Beberapa artikel yang disampaikan oleh Direktur Bank Dunia.
Itu menyatakan kami menginginkan sistem upah minimum dihapus.
Ada, Pak, artikelnya.
Jadi begini ya.
Mereka punya pandangan sendiri.
Pemerintah mempunyai prinsip sendiri.
Jadi tidak bisa dikatakan bahwa ini dipengaruhi, ini didorong.
Faktanya impor kan terjadi, Pak.
Dan apakah apa yang bisa kita kontribusikan? Apa?
Apakah hal-hal yang tadi ditakutkan itu bisa terjadi?
Maksudnya pemaksaan, ada pengkondisian bahwa kita akan terus terjebak dalam importasi misalnya.
Atau mungkin kita bisa punya kontribusi yang lebih.
Pak Wija dijelaskannya usai jeda berikut.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Tetap bersama kami.
Saya harus luruskan logika publik, Pak Wija.
Apakah betul logika atau retorika yang dikatakan Bang Iqbal bahwa World Bank atau Bank Dunia dan IMF
Punya kekuasaan yang sebesar.
Yang dibayangkan untuk memaksa Indonesia dan negara-negara peserta annual meetings ini untuk menjalankan ideologi atau apa yang dinamakan atau resep-resep ekonomi.
Whatever we say yang diresepkan oleh Bank Dunia dan IMF, termasuk soal importasi tadi gede-gedean yang dikatakan Bang Iqbal yang menjerat Indonesia bertahun-tahun itu.
Gimana Pak Wija?
Itu lebih kepada persepsi ya.
Mekanismenya apa bagi World Bank?
Dan IMF bisa mengontrol suatu negara.
Sovereignty negara itu di tangan pemerintah, di tangan rakyatnya gitu.
Pemerintah yang lemah, pemerintah yang buruk, pemerintah yang tidak paham barangkali.
Banana Republic barangkali bisa menjadi korban.
Tapi Indonesia tidak mungkin.
Jadi begini, World Bank itu tidak beda dengan commercial bank biasa.
Seperti ketika Anda mau kredit rumah, Anda mau kredit mobil, termnya disepakati.
Kemudian kalau Anda sudah sepakat, ya itu yang akan dilaksanakan.
Hanya bedanya World Bank ini shareholdernya bukan investor, tetapi negara.
Tidak mengharapkan return tinggi.
Kemudian yang kedua, World Bank fokusnya kepada isu-isu development.
Yang bank komersial isunya adalah isu-isu bisnis.
Jadi untuk mempermudah dan membuat kita tidak salah persepsi tentang World Bank.
Analogi itu saja.
Kalau kita pintar negosiasi dengan bank komersial.
Dapat kredit yang murah, kemudian kolateralnya sesuai.
Klausula klausulanya itu sesuai dengan kepentingan kita, ya itu bagus.
Jadi memang ya pinter-pinternya kita.
Jadi tidak semua resep, tidak semua saran IMF World Bank.
Seperti jeratan hutang atau jeratan importasi seperti yang tadi dikatakan Bang Iqbal.
Jelas tidak. Tidak ada kaitannya sama.
Seberapa punya gini, saya mau tanya Bang Iman dulu.
Dalam bayangan Anda seberapa besar kita bisa mempengaruhi
Bisa menginjeksi visi, value atau kepentingan kita dalam pertemuan.
Kalau kita jadi negara donor, faktanya kan kita tidak jadi negara donor.
Negara yang meminta hutang.
Setiap negara yang meminta hutang ya lemah dong dalam negosiasinya.
Kecuali kita tuh negara donor.
Seperti China atau seperti Korea Selatan.
Kita kondisinya inferior sekarang.
Oleh karena itu, retorikanya iya yang disampaikan Pak Wijaya.
Saya setuju itu. Tujuan Bank Dunia dulu pertama didirikan.
Apa tujuan IMF didirikan, apa untuk development, pembangunan, untuk apa pinjaman.
Tapi faktanya, under table-nya dia mensyaratkan beberapa persyaratan-persyaratan.
Yang tidak pernah diumumkan oleh pemerintah.
Itu yang terjadi.
Pak Wijaya bisa katakan tidak mungkin ada intervensi secara langsung.
Memang, tapi dia melalui kertas kerja.
Yang bisa disampaikan melalui kalau di kita tuh Bappenas.
Intervensi lewat situ menurut Anda ya?
Dan lagi-lagi kita adalah negara yang didonorkan, jadi kita pasti akan nurut gitu.
Kuncinya udah nggak usah berhutang.
Itulah kenapa tanggal 1 Oktober dan 12 Oktober kami aksi besar.
Sebelum masuk ke situ, seberapa punya harga diri sih kita dalam pertemuan ini, Pak Wijaya?
Sehingga apa yang ditakutkan Bang Iqbal itu.
Anda yakinkan bahwa nggak akan terjadi?
Dulu saya pernah mempunyai pandangan yang sama.
Sempat sama berarti ya? Ketika.
Ketika saya belum melihat fakta secara utuh.
Kemudian saya masuk ke pemerintahan.
Ini terconfirm bahwa sebenarnya pemerintah mempunyai sovereignty.
Sovereignty itu bahasa Untuk menentukan.
Untuk menentukan kebijakannya secara penuh.
Jadi apa yang disampaikan World Bank itu adalah satu research report.
Kemudian kita juga menggunakan riset report dari berbagai sumber.
Sering kita melihat itu sebagai reference dan kita memutuskan sesuai dengan apa yang kita butuhkan.
Faktanya selalu begitu.
Pemerintah kita sekarang mempunyai ketegasan dan kekuatan.
Hati untuk Tentang PP nomor 78 gimana Jadi begini, jawabannya? Saya tidak PP 78.

peraturan pemerintahan nomor tujuh puluh delapan
78 tahun 2015 tentang pengupahan, di mana penetapan kenaikan upah minimum ditentukan sepihak oleh pemerintah berdasarkan inflasi dan pertumbuhan ekonomi.
Tidak lagi perundingan di dewan.
Anda lihat isu ini diperjuangkan nggak dalam pertemuan annual meeting?
Saya tahu benar working paper itu, kertas kerja itu berasal dari IMF dan Bank Dunia.
Yang kemudian dimasukkan melalui Bappenas, diadakan workshop, diadakan seminar.
Kemudian dipaksakan dengan ILO kantor.
Tahu persis proses itu dengan sangat detail.
Dari 0 sampai 100 prosesnya saya tahu persis.
Dan ini tidak ada sama sekali intervensi World Bank.
Paling dia hanya memberikan data-data.
Data-data statistik kita pakai data BPS, World Bank.
Kita menganalisis sendiri.
Terus dijalani oleh pemerintah kan?
Kan pemerintah yang menganalisis.
Data-data dari IMF, data dari Bank Dunia. Bukan berarti.
Bukan berarti kita disetir, bukan berarti kita menuruti resep dari World Bank atau IMF. Tidak.
Makanya PP 78 itu Bang Iqbal.
PP 78 itu sebelumnya IMF dan
Tapi apakah hal-hal seperti ini yang kemudian disuarakan Bang Iqbal bertahun-tahun soal upah murah, upah minimum?
Harga daya beli petani.
Manifestasi dalam pembahasan para ekonom besar, orang elit-elit ekonomi dunia di sana.
Itu bahasanya kan?
Karena yang didorong dalam pertemuan pertemuan seperti itu adalah bagaimana kita melakukan structural reform.
Upaya seperti yang disampaikan oleh Bang Iqbal tadi pasti akan dibahas.
Hanya penamaan retorikanya saja berbeda.
Structural reform itu bagaimana kita mereform struktur ekonomi dari ketenagakerjaan, dari bisnis, kebijakan pemerintah.
Sehingga semuanya bisa berjalan optimal untuk pertumbuhan ekonomi yang sustainable.
Kadang-kadang penggunaan istilahnya saja yang berbeda sehingga seolah-olah kita membicarakan hal yang lain.
Sekarang kita masuk ke sesi akhir dialog.
Lagi-lagi Pak Wija harus mengkonklusikan sebenarnya.
Target apa aja yang secara langsung dan tidak langsung kita akan peroleh secara ekonomi?
Dan visi atau value atau misi apa saja yang kemudian kita bisa injeksikan, virus apa saja yang kita bisa tularkan sebenarnya.
Untuk bisa disetujui di forum penting para ekonom elit dunia ini.
Jadi begini, ada dua agenda yang disodorkan oleh Indonesia yang ini akan menjadi warna utama pertemuan nanti.
Yang pertama adalah masalah pengentasan kemiskinan.
Yang kedua adalah masalah bagaimana mengurangi ketimpangan.
Ini akan dibahas.
Itu betul-betul jelas, itu ide Indonesia.
Nah, apa yang paling optimal yang kita inginkan dari pertemuan itu adalah yang pertama kita ingin menunjukkan kepada dunia.
Ini kesempatan PR luar biasa.
Ribu orang hadir di situ.
Ribu orang dari media akan hadir.
Ini kesempatan bagi kita untuk menjelaskan Indonesia yang sejatinya itu seperti apa.
Bahwa kita itu tidak seperti yang dipersepsikan oleh investor investor global.
Kemudian yang kedua adalah bagaimana kita mempengaruhi agenda.
Jadi begini, memang annual meeting itu tahunan.
Tetapi begini, dua kali di Washington DC, satu di negara luar Amerika.
Dua di Washington DC 2 tahun.
Jadi ini seperti sesuatu yang spesial menurut saya.
Dan pasti kita akan mendapatkan banyak sekali manfaat dari annual meeting ini.
Meskipun biaya yang dikeluarkan juga tidak sedikit ya, Pak Wija.
Besar, terlalu gede.
Kalau kata Bang Iqbal tadi nggak kagak balik modal. Kagak balik.
Bang Iqbal terakhir, 30 detik dari Anda.
Pertama, Kita tidak percaya ada manfaat apa pun dengan sidang IMF dan Bank Dunia. Seberapa percaya kita akan mendapatkan manfaat?
Ekstrim sekali Anda, sama sekali nggak ada.
itulah yang menjelaskan kenapa
Minimal rental mobil di Bali laku lah.
Ya, tapi dengan biaya 850 miliar tekor kita.
Menurut Ihsanuddin Nursi ya.
Udah dianalisa oleh dia, walaupun Pak Wijaya tidak menjawab.
Kita tidak akan dapat apa pun karena kebijakan yang akan dilakukan selalu IMF, Bank Dunia, G20, G7, G8.
Dalam sidang-sidangnya menolak usulan Konfederasi Serikat Buruh Dunia yang kita sebut social clause.
Oleh karena itu aksi-aksi yang dilakukan oleh kawan-kawan buruh, KSPI tanggal 1 Oktober akan aksi di Istana, di BI, kantor Bank Indonesia, dan di Partai Nasdem.
Karena kita ngingetin Pak Enggar sebagai kader Nasdem, tolong dong jangan apa itu impor-impor terus.
Petani kepukul, petani garam, petani beras, mau panen raya.
Kita mau ngingetin Pak Surya Paloh nih, restorasi saatnya adalah jangan impor.
Dan nanti di kantor Kementerian Perdagangan.
Tanggal 12 kita aksi besar, teman-teman internasional 300-an orang, lembaga-lembaga internasional termasuk ITUC. Di Bali?
Di Bali juga akan melakukan aksi besar sekitar 3 ribuan orang.
Bersama-sama untuk melakukan aksi menyampaikan gagasan-gagasan alternatif terhadap pembahasan yang disampaikan oleh.
yang disampaikan oleh mf
Ketimpangan sosial yang disampaikan oleh beliau tadi, faktanya kok impor tetap jalan?
Katanya mau mengurangi ketimpangan.
Kok upah murah dengan PP nomor 78 tetap jalan?
Bahkan upah minimum mau dihapuskan.
Itu yang kita lihat faktanya dari situ.
Lihat, kita akan lihat apakah ide-ide retorika-retorika itu bisa diperjuangkan dan kita akan dapat manfaat.
Ada yang menggelar karpet merah, Pak Wijaya dan kawan-kawan menggelar karpet merah.
Sementara Bang Iqbal menggelar bendera merah tanda protes sebenarnya itu dari pertemuan ini.
Kita akan lihat.
Apakah retorika retorikanya itu akan bisa terbukti atau nanti kita akan mendapatkan manfaat yang seperti yang dijanjikan oleh pemerintah?
kita akan lihat nanti karena hanya waktu yang bisa menjawab dan ditangkap
Ada orang yang kritis jangan dikriminalisasi seperti Dr. Rizal Ramli.
Jangan ada kriminalisasi.
Saya jamin Pak Wijaya juga jamin Bang Iqbal keluar dari CNN tidak ada yang menangkap di depannya.
Terima kasih Bang Iman, terima kasih Pak Wija.
Pertemuan IMF Bank Dunia yang akan diselenggarakan di Bali jangan hanya sebatas jadi ambisi.
Pertemuan yang menghabiskan uang rakyat hingga ratusan miliar rupiah harus membawa manfaat untuk seluruh rakyat juga.
Bukan hanya untuk elit-elit saja.
Maka sayang jika hanya menjadi proyek mercusuar belaka.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini, tetap di CNN Indonesia Prime News.